Seorang penjual dan pengoplos miras jenis tuak diamankan Polsek Mangkubumi, Tasikmalaya Kota.
Dari tangan pelaku, petugas menyita 3 jerigen dan 1 ember berisi tuak.
Sementara di Sumedang, sebanyak 700 botol minuman keras berbagai merek disita petugas dari sebuah gudang.
Seorang penjual dan pengoplos minuman keras jenis tuak diamankan petugas Polsek Mangkubumi Tasikmalaya Kota.
Petugas menggeledah rumah pelaku berinisial AL di kawasan Cihideung dan menemukan satu jerigen, satu ember berisi tuak, serta alat-alat pengoplos tuak. Bawa-bawa semua.
Kapolsek Mangkubumi, Ibda Agus Freddy menyatakan pelaku mendapatkan tuak dari para petani di daerah Manonjaya.
Kami buntuti dari mulai masuk kota Tasik melalui jalur Cimaragas, kemudian masuk kota dan masuk ke Cikurubuk juga ex terminal. Alhamdulillah kami dapatkan langsung pelakunya berasal dari warga Manonjaya. Jadi pelaku ini sengaja membeli bahan-bahan tuak itu di daerah Manonjaya kepada para petani kelapa, kemudian dia mengoplos dan kemudian dia pasarkan di kota Tasik.
Di Sumedang, petugas Polres Sumedang mengamankan sedikitnya 700 botol minuman keras berbagai merek dari sebuah gudang di kawasan Pajaji, Kecamatan Sumedang Selatan.
Ini merupakan salah satu gudang besar penyimpanan miras yang ada di Sumedang.
Meski pemilik sempat berkelit menunjukkan minuman keras yang dimilikinya.
Petugas berhasil menemukan tempat penyimpanan miras di sebuah rumah yang disimpan terpisah.
Alhamdulillah hari ini gudang kita temukan, distributornya yang ada di Sumedang Kota.
Yang berhasil kita amankan sekitar 700 botolan lah miras.
Alhamdulillah mendekati bulan Ramadan, nah kita harapkan nanti masuk bulan Ramadan betul-betul steril, tidak ada lagi miras kita temukan.
Pemilik ratusan botol miras ini akan ditindak dengan peraturan daerah.
Dan diberikan sanksi karena telah menjual miras dengan kadar alkohol tinggi.
Tim Liputan, Transmedia.
Tapi seberapa tulus Anda memberikan kasih sayang Anda kepada pasangan Anda.
Aldi Hawari, Fadli Julian, CNN Indonesia.